Sejak peletakan batu pertama oleh Presiden Joko Widodo 12 Oktober 2020.
Pembangunan smelter telah menelan investasi PT Freeport Indonesia sebesar 1,63 miliar dolar Amerika atau sekitar 25 triliun rupiah.
Dalam pemantauan progres pembangunan smelter Freeport Indonesia di Manyar, Gresik, Jawa Timur, Kamis 2 Februari 2022.
Menteri Koordinator Perekonomian Airlangga Hartarto menjelaskan.
Pembangunan fasilitas pemurnian tembaga tersebut direncanakan menelan total investasi sebesar 3 miliar dolar Amerika atau lebih dari 45 triliun rupiah.
Dan direncanakan diresmikan Presiden Joko Widodo.

Airlangga menilai proses pembangunan fasilitas pemurnian tersebut sesuai dengan rencana.
Dan bakal menjadi smelter single line terbesar di dunia.
Dengan kapasitas pengolahan konsentrat tembaga sebesar 1,7 dry metric ton per tahun.
Serta menghasilkan katoda tembaga sebesar 600 ribu ton per tahun.
dan mekanikanya baru dipasang
Mechanical completion diharapkan selesai Desember 2022.
Tetapi semua pabrik itu harus ada commissioning.
Nah, commissioning untuk industri kimia itu butuh waktu dan diperkirakan bulan Mei.
Jadi diharapkan bulan Mei bisa diresmikan.
Airlangga menjelaskan selain katoda tembaga,
Smelter Freeport Indonesia di Gresik tersebut bakal menghasilkan lumpur anoda sebesar 6.000 ton per tahun.
Yang mengandung emas dan perak.
Dengan adanya rencana pembentukan.
Bank emas di Indonesia atau Bullion Bank pertama.
Hasil logam mulia dari smelter Gresik dapat berkontribusi untuk mengisi cadangan emas Indonesia.
Sebagai ilustrasi, 50 ton emas yang dihasilkan dari pemurnian lumpur anoda.
Setara dengan 3,3 miliar dolar Amerika.
Presiden Direktur PT Freeport Indonesia, Tony Wenas mengatakan,
Produksi tembaga Freeport Indonesia tahun 2020.
Miliar pound dan emas sebesar 1,8 juta ounce dengan penerimaan negara.
Dapat mencapai 3,7 miliar dolar Amerika yang berasal dari pajak.
Dividen, royalti, dan pungutan-pungutan lainnya.
Penerimaan negara itu bisa sekitar 3,7 miliar dolar.
Penerimaan negara dari pajak, dividen, royalti, dan pungutan-pungutan lainnya 3,7 miliar dolar kalau dikali 15 ribu.
Itu kira-kira di atas 50 triliun.
Triliun, Pak, kontribusi kita bagi negara.
Untuk RKB tahun ini juga kita sedang masih angkakannya.
Tapi kira-kira sekitar 1,6 miliar pound tembaga dan mungkin sekitar 1,8 juta ounces emas juga.
Segitu. Sebagai informasi, PT Freeport Indonesia mendukung kebijakan hilirisasi pemerintah.
Freeport sedang melakukan investasi pembangunan smelter baru di Gresik tersebut.
Sebagai mandat dalam izin usaha.
Pertambangan Khusus atau IUPK.
Selain itu, smelter pertama yang telah dibangun tahun 1996 dan dikelola PT Smelting.
Saat ini sedang dilakukan peningkatan kapasitas 1 juta menjadi 1,3 dry metric ton dan selesai akhir tahun.